Presiden Joko Widodo menyayangkan banyak aset-aset negara yang dibiarkan menganggur dan tidak dimanfaatkan secara produktif.
Padahal pemerintah memberikan konsesi kepada BUMN dan swasta.
Jokowi menjabarkan salah satu aset negara yang menganggur dan tidak produktif adalah lahan.
Oleh sebab itu, kemampuan domestik kita harus terus kita garap.
Dan salah satu hal yang sangat berat adalah bahwa kita ini terlalu banyak membiarkan aset-aset negara menjadi aset-aset yang tidur dan aset-aset yang nganggur, tidak produktif.
Diberi izin.
Kementerian memberikan izin pada swasta ataupun BUMN, diberi izin konsesi 20 tahun dibiarkan, nggak diapa-apain.
Tahun enggak diapa-apain, 10 tahun enggak diapa-apain.
Kalau saya, sudah saya perintahkan pada Menteri Investasi, Menteri SDM, sudah dicabut saja konsesinya.